Jangan pergi, Tuan Putri. Di luar sangat berbahaya.
Hei anak muda.
Mau apa ke sini?
Mengapa aku tidak boleh berteduh di sini?
Cepat tinggalkan tempat ini.
Kalau hujan sudah berhenti.
Aku juga tidak mau tinggal di sini.
Kotor dan bau.
Harus membela rakyat.
Jangan main hakim sendiri.
Raden tidak usah khawatir lagi.
Dia sudah tidak bisa memimpin.
Pembicaraan kita lagi.
Rara Murni akan berangkat ke Kalijaga.
Tugasmu menculik gadis itu.
Kurung dia di rumah tua.
Di lembah Limanaluk.
Bila tugasmu sudah selesai,
Cepat lapor kepadaku.
Jangan bertindak di luar perintahku.
itu tugasmu raden
Tugas muda, Raden.
Tapi saya ingin tahu.
Siapa saja yang akan mengawal Rara Murni?
Aku tidak mendapat keterangan mengenai hal itu.
aku tidak mendapat keterangan mengenai hal itu
Kau culik Rara Murni hidup-hidup.
Pasti musuh dalam selimut Prabu Kamandaka.
Mas Randy. Ketahuan rahasia kita. Lepaskan aku! Lepaskan! Lepaskan! Lepaskan! Diam! Atau aku akan menyeretmu secara paksa. Pengkhianat! Kalian.

Saya menunggu perintah selanjutnya.
Kalasrenggi, kau akan dihukum pancung oleh kakakku.
Kau sudah
Tidak punya kesempatan untuk mengadu.
Kakakmu bahkan sudah ketinggalan.
Setelah ia mengetahui.
Apa yang telah terjadi.
Dia sudah tidak bisa berbuat apa-apa lagi.
Katakan, Kalasrenggi.
Dengan siapa kau berkomplot?
Untuk mengkhianati rajamu.
Kekuasaan Prabu Kamandaka.
Sebentar lagi akan runtuh.
Kalau itu sudah terjadi.
Pertama-tama yang akan.
Adalah mengambil kau sebagai istriku.
Diam di tempatmu, pengkhianat.
Sebenarnya aku sudah lama memendam hasratku.
Padamu, Rara Murni.
Keparat, jangan mendekat.
Takut padaku? Tidak lama lagi kau akan menjadi istri.
Kau tidak bisa lari dari tanganku,
Buahku tidak ada yang berpakaian seperti itu.
Manusia dinilai bukan dari raut mukanya.
Tapi dari hatinya.
Dinilai dari kejujurannya.
Dan baktinya pada kerajaan.
nilainya adalah besar karena serenggi
Besar ke arah Serenggi.
Bukankah begitu, Putri Dara?
Aku tidak suka membunuh orang tanpa kelihatan mukanya.
Coba kau buka sendiri kalau bisa.
Kuberi kesempatan dalam 5 jurus.
Kakiku tidak akan bergeser dari tempatnya.
Sekali kau. Kau cari mampus. Ya!
kau cari mampus
kau tidak akan bergeser dari tempat ini
dan begitu tuan putri
Jangan pergi, Tuan Putri. Di luar sangat berbahaya.
Kesempatanmu sudah habis.
Sekarang terimalah hukumanmu, pengkhianat.
Psst.
Supaya kau tidak penasaran.
Aku akan buka topeng ini.
Kita pernah bertemu, bukan?
Nih, lihat mukaku sepuas-puasnya.
Maafkan aku, Putri. Di luar.
Sangat berbahaya bagi keselamatan.
Menyingkir. Jangan takut, Putri Rara. Aku
untuk yang lebih baik
Orang-orang memanggilku Wiro Sableng.
Aku ingin membantumu, Tuan Putri.
Sebelum kita tinggalkan tempat ini,
Apakah Tuan Putri membiarkan pengkhianat itu tanpa menghukumnya?
Perbuatannya akan kulaporkan pada Prabu Kamandaka.
Pasukan kerajaan akan menyeretnya ke Pakuan.
Dia pasti akan dibuang ke pulau neraka.
Rumah tua ini bisa menjadi neraka baginya, Putri.
Aku akan tunjukkan cara yang tepat untuk menghukum para pengkhianat semacam dia.
Turunkan aku! Menebak! Turunkan! Tunggu! Turunkan aku! Gadis tolol! Kira dari sini. Turunkan! Turunkan aku!